Rabu siang, Kepala Kepolisian Republik Indonesia Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Mendatangi gedung instalasi gawat darurat Rumah Sakit Immanuel Kota Bandung.
Untuk melihat jenazah Aibda Sofian Didu, anggota Polri yang gugur.
Akibat sebuah ledakan bom bunuh diri di Mako Polsek Astana Anyar, Kota Bandung, Rabu pagi.
Selain itu, Kapolri juga menjenguk 5 anggota Polsek Astana Anyar yang terluka.
Yakni Ibtu Suparya, Ibda Asim, Aibda Agus, Aibda Ridwan, dan Bribka Deni.
Juga ada beberapa anggota kita yang terluka.
Ada kurang lebih 10 dan satu meninggal dunia. Oleh karena itu,
Tentunya dalam kesempatan ini saya selaku pimpinan Polri.
Mengucapkan bela sungkawa, turut berduka cita terhadap almarhum.
Semoga diberikan tempat yang terbaik di sisi Allah.
Kapolri menambahkan agar seluruh jajarannya tetap semangat dalam mengayomi.
Melindungi, dan melayani masyarakat.
Jenazah Aibda Sofian Didu kemudian diantar ke rumah duka.
Di kawasan Sukajadi, Kota Bandung untuk disemayamkan.
Sebelum nantinya akan dimakamkan oleh pihak keluarga.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.